Wisata Pantai Ria Kenjeran Surabaya masih menjadi tempat favorit anak-anak dalam mengisi liburan sekolah.
Dalam sepekan, tak kurang dari 100.000 pengunjung telah mendatangi tempat wisata tertua di Surabaya ini.
Cukup dengan membayar Rp5.000, pengunjung sudah dapat menikmati segala fasilitas yang disediakan.
Pantai Kenjeran merupakan salah satu ikon wisata di Surabaya, Jawa Timur.
Dengan membayar tiket masuk sebesar Rp5.000, pengunjung dapat bersantai sejenak menikmati panorama pantai dan pemandangan Jembatan Kenjeran, Surabaya.
Pengunjung yang membawa anak-anak juga akan dimanjakan dengan berbagai fasilitas bermain.
Bagi penduduk Surabaya dan sekitarnya, Pantai Kenjeran masih menjadi destinasi favorit untuk berlibur bersama keluarga.
Yang pertama adalah Pantai Kenjeran ini kulinernya.
Kulinernya itu menarik.
Kemudian di sini terbentang.
Apa ya, lautannya ini loh.
Itu mengenang masa kecil kami di sini.
Iya kan dari Lamongan kita, jadi kan cari suasana baru.
Soalnya kan di Lamongan nggak ada seperti kayak gini.
Selama liburan Natal dan Tahun Baru, pengunjung yang datang pun terus meningkat.
Untuk jumlah pengunjung pada hari biasa sebelum liburan kurang lebih 300.
Tapi selama musim liburan.
Setelah puas bermain di pantai, jangan lupa untuk mencicipi kuliner khas di Kenjeran.
Salah satu kuliner wajib kalau berkunjung ke Pantai Kenjeran itu adalah lontong kupang.
Lontong kupang ini salah satu makanan khas Jawa Timur.
Jadi ada kupangnya.
Kupang ini sejenis hewan laut yang menyerupai kerang tapi bentuknya lebih kecil.
Minumnya udah pasti es degan.
Berbagai fasilitas di Pantai Kenjeran sudah semakin ditingkatkan setiap tahunnya.
Tujuannya adalah agar pengunjung lebih nyaman berwisata.